Kita beralih ke informasi lainnya. Soeharto, mantan atlet tunanetra berprestasi yang hidup memprihatinkan,
Akhirnya ditemui Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Pertemuan pun diwarnai suasana yang haru.
Soeharto sempat menangis saat mencurahkan nasibnya bersama sang istri yang kini menderita tumor otak.
Menpora berjanji akan membantu sekaligus menyampaikan pesan Soeharto kepada Presiden Joko Widodo.
Tangis Soeharto pun pecah seketika setelah Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Memberikan tali asih dan jaket Asian Games kepada Soeharto.
Ya, setelah mendengar kisah Suharto dari sejumlah media,
Imam Nahrawi Selasa siang langsung menemui Soeharto.
Mantan atlet berprestasi internasional penyandang tunanetra yang hidup serba keterbatasan.
Di Jalan Putat Jaya C Barat Gang 10 Surabaya.
Soeharto yang telah berusia 68 tahun ini terpaksa hidup susah karena harus merawat sang istri yang menderita tumor otak.
Soeharto menyampaikan keinginannya untuk mendapatkan perhatian sebagai atlet berprestasi.
Karena pernah meraih medali perunggu pada ajang SEA Games tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Untuk cabang olahraga lari 100 meter.
Serta peraih medali emas kejuaraan lempar lembing se-Asia Pasifik di Australia.
Harapan saya ya itu dapat.
Pensiun mau uang kesejahteraan seperti atlet-atlet yang normal.
Bapak Menteri juga mengetahui lah. Nanti kan akan disampaikan juga.
Mendengar keluhan ini, Imam Nahrawi segera mengupayakan usulan Undang-Undang Kesejahteraan Atlet.
Agar ada payung hukum bagi pemerintah untuk memberikan bantuan.
Soal kesejahteraan memang ini yang terus-menerus kami lakukan.
Sejak saya jadi Menpora, ini menjadi concern, menjadi perhatian yang paling utama sehingga.
Bonus untuk atlet disabilitas dan atlet normal itu kami samakan.
Ini yang mungkin perlu diteruskan di masa-masa yang akan datang.
Suharto berharap dengan kasus hidupnya ini,
Pemerintah lebih memberikan perhatian kepada para mantan atlet.
Khususnya yang telah berusia lanjut.
Wahyu Pratama, Surabaya.